Ya, pemerintah membatalkan penerapan PPKM level 3 serentak di seluruh Indonesia pada libur Natal dan Tahun Baru.
Keputusan ini diambil karena pemerintah menilai penanganan pandemi di Indonesia sudah semakin baik.
Selain itu, pemerintah mengklaim dari hasil survei bahwa antibodi COVID-19 masyarakat Indonesia dianggap sudah cukup tinggi.
Kita bahas malam ini bersama Dewan Pakar Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat Indonesia atau IAKMI,
Hermawan Saputra dan Ketua Umum Persatuan Perawat Nasional Indonesia atau PPNI Harif Fadila.
Selamat malam Bapak-bapak.
Selamat malam, Mbak Fani.
Kondisinya sehat ya Pak Hermawan dan juga Pak Harif.
Pak Hermawan, selamat malam.
Malam, Pak Arief.
Baik, saya ke Pak Hermawan dulu ya.
Pak Hermawan, kita lihat ada pola, ada pattern yang sama nih.
Terjadi setiap pasca musim liburan, termasuk di antaranya libur Natal dan Tahun Baru.
Ini juga terlihat di libur Nataru jelang 2021 kemarin, ada peningkatan jumlah kasus yang signifikan terlihat di bulan Januari sampai Februari.
Kalau atau karena tidak ada pembatasan mobilisasi masyarakat.
Nah, bagaimana IAKMI melihat kebijakan tahun ini dengan tidak jadi diberlakukannya PPKM level 3, Pak Hermawan?
Baik, Bapak Ibu sekalian dan pemirsa yang berbahagia.
Artinya situasi kesehatan masyarakat itu harus berbasis pada bukti, pengalaman, dan kajian yang memang bisa dipertanggungjawabkan.
Nah, kalau kita berkaca pada tahun lalu di akhir Desember dan bahkan Januari tahun 2020.
Terjadi kenaikan kasus aktif hingga 175 ribu kasus di akhir Januari dan awal Februari sebagai dampak Nataru tahun lalu.
Tentu saja tahun lalu itu belum ada varian baru yang merajalela ya.
Melainkan aktivitas keterbukaan, keramaian karena memang libur akhir tahun dan juga berbagai aktivitas sosial budaya.
Itulah yang menyebabkan tingginya angka yang menjadi dampaknya.
Dan tentu saja di sisi lain, di tahun lalu juga kita sedang giat-giatnya mengkampanyekan protokol kesehatan yang 3M dan bahkan menjadi 5M.
Tetapi tahun ini menjelang Nataru 2022.
Kita dalam situasi yang agak
Penurunan kampanye 3M bahkan menjadi 2M.
Masker dan juga Dua sejoli istilah yang sekarang ini.
Duet sejoli, yaitu menggunakan masker dan juga vaksinasi.
Tetapi praktis yang penjagaan jarak, physical distancing yang menjadi protokol yang paling basic di dalam pengendalian COVID ini tergerus.
Dan kita bisa melihat itu di berbagai moda transportasi.
Darat, laut, dan udara, bahkan di pesawat juga full capacity.
Penjagaan jarak menjadi sangat minim saat ini.
Nah, itu sebab kampanye yang sedang longgar ini ditambah dengan kondisi sosial budaya yang memang ramai sekali menjelang akhir tahun dan menyambut awal tahun baru.
Ini yang kita khawatirkan akan menaikkan potensi kasus.
Dan itu tentu saja bukan sekedar asumsi, tapi belajar dari pengalaman sebelumnya.
Yang berikutnya yang menjadi faktor utama itu, Mbak Fani, adalah.
Jadi varian baru yang mungkin muncul.
Dan ini sudah dibuktikan ketika adanya Omikron yang muncul dari wilayah bagian selatan benua Afrika.
Dan sudah ada di negara tetangga kita.
Singapura sudah ada, Malaysia, Australia, bahkan Jepang, Korea Selatan, hingga Arab Saudi.
Sudah ada varian Omicron.
Kita di Indonesia belum.
Dan boleh jadi karena belum terdeteksi.
Kita memang selalu terlambat Indonesia.
Tahun dua ribu.
2020 yang lalu ketika kita mengonfirmasi kasus 12 itu baru bulan Maret.
Di negara tetangga kita seperti Malaysia, Singapura, dan Australia sudah dari Februari bahkan Januari ada kasus COVID.
Demikian juga varian Delta.
Kita baru di awal Juni.
Di negara lain tetangga sudah lebih awal.
Jadi selalu kita belajar dari pengalaman.
Dengan adanya potensi kasus dan varian baru yang menjadi turunan dari SARS-CoV-2 penyebab COVID ini.
Di situlah urgensi kewaspadaan kita secara perilaku.
Sekaligus perilaku kebijakan.
Agar tetap juga bijak dalam melihat dan menjaga upaya kegiatan sosial, kemasyarakatan.
Agar tidak membawa dampak keramaian dan kerumunan.
Yang pada akhirnya memunculkan adanya kasus baru.
Sekaligus kita harus waspada terhadap munculnya local varian.
Varian lokal yang berpotensi menjadi lebih virulence di masa datang.
Itu esensi kita mengingatkan.
Supaya kebijakan kita tetap elegan.
Tidak berarti masyarakat menutup diri di rumah atau nggak ke mana-mana.
Kita tidak melakukan lockdown saat ini.
Tapi juga kita tidak boleh terlampau longgar yang menyebabkan kemerdekaan seolah olah dalam beraktivitas.
Sehingga ramai dan berkerumun. Jadi
Jadi kalau saya ambil kesimpulannya.
Penting untuk menjelang dan setelah Nataru ini.
Jadi kalau saya ambil kesimpulannya Pak Hermawan,
Kita tidak harus khawatir tapi tetap waspada seperti itu?
Kewaspadaan itu kan harus dari dua sisi.
Sisi perilaku masyarakat.
Tetapi juga dari kewaspadaan dari sisi kebijakan.
Itu sebab kebijakan juga tidak boleh terlampau longgar.
Karena pandemi belum dicabut statusnya dari situasi global.
Sekaligus situasi kita di Indonesia yang masih rentan.
Karena kasus aktif juga masih cukup tinggi.
Walaupun sudah di bawah 10.000 kasus, Pak.
Oke, kalau Pak Harif gimana?
Concern dari PPNI sendiri dengan tidak jadi diberlakukannya PPKM level 3 ini.
Apakah sama dengan Pak Hermawan?
Saya kira ada sebagian yang menyayangkan.
Kenapa tidak diberlakukan?
Tetapi juga kita melihat bahwa pembatalan PPKM level 3 ini juga.
Kalau menurut informasi dari media bahwa bukan batal betul-betul batal.
Tetapi ada juga peningkatan pembatasan di beberapa aktivitas ya.
Jadi saya kira persis apa yang disampaikan oleh Pak Hermawan.
Yang dikatakan oleh pemerintah adalah akan melakukan kebijakan yang berimbang.
Saya ingin sampaikan bahwa kebijakan itu harus benar-benar diambil secara berimbang. Artinya.
Jangan sampai isu membatalkan PPKM level 3 ini.
Sementara kebijakan yang dikeluarkan oleh pemerintah.
Untuk pembatasan aktivitas-aktivitas sosial yang menyertai pembatalan PPKM level 3 ini.
Justru diabaikan oleh sebagian besar masyarakat.
Ini yang harus menjadi perhatian kita, Mbak.
Tapi kalau menurut Pak Harif,
Apakah kebijakan pemerintah saat ini cukup berpihak pada teman-teman perawat di Indonesia?
Tenaga kesehatan pada umumnya sudah belajar.
Dari pengalaman 2 tahun.
Hampir 2 tahun kejadian pandemi ini.
Banyak belajar sekali kita.
Terutama dalam hal bagaimana perilaku kita dalam rangka melakukan upaya-upaya penanganan.
Khususnya di Fasyankes maupun di masyarakat gitu ya.
Jadi saya kira dengan pengalaman yang sudah pernah kita dapatkan ini.
Paling tidak sedikit banyak memang kebijakan ini.
Mungkin sudah diperhitungkan bahwa.
Kesiapan daripada sarana khususnya sumber daya manusia.
Untuk bila mana menghadapi lonjakan lagi.
Itu tidak seperti di awal-awal.
Gelagapan begitu barangkali itu, Mbak.
Berarti untuk SDM, kemudian vaskes,
Kemudian juga perlengkapan atau juga support dari perlengkapan medis itu sendiri.
Sudah siap hitungannya, Pak Harif?
Saya belum punya angka yang seperti itu.
Saya hanya tahu misalnya di keperawatan saja ya.
Di keperawatan itu misalnya.
Kalau kemarin kita sulit mendapatkan tenaga-tenaga yang mempunyai keahlian khusus misalnya di ICU.
Tapi dari angka di kami ini kurang lebih 3.000 orang sejak pandemi ini sudah dilatih ICU.

Kemudian ada 1.500 orang lebih itu untuk pengendalian atau koordinator dalam pengendalian infeksi di Fasyankes.
Jadi saya kira kesiapan terhadap SDM.
Khususnya di perawatan ini memang lebih baik dibanding dengan awal-awal ya.
Nah, tinggal di faskes yang lain itu barangkali apa namanya kesiapan rumah sakit, sarana oksigen dan lain sebagainya.
Ruang ICU dan seterusnya itu memang harus secara detail harus diketahui, diidentifikasi dan kemudian disiapkan bila mana terjadi ya lonjakan yang seperti yang tidak kita harapkan.
Saya mau ke Pak Hermawan dulu, tapi nanti karena saya masih lagi penasaran nih Pak dari Pak Harif sendiri untuk tadi kesiapan dan juga mitigasi tenaga kesehatan terutama perawat di kota-kota yang menjadi destinasi utama liburan khususnya.
Ini sudah cukup siap.
Kayak misalnya kota-kota yang jadi destinasi utama liburan di tiap libur Nataru tahun lalu kayak Surabaya, kemudian juga Jawa Barat, kota-kota di Jawa Barat dan juga tempat-tempat terpencil lainnya.
Apakah kira-kira ada masukan atau kayak
Semacam saran gitu untuk pemerintah supaya ini loh kita masih kurang di sini, perlu ditambah sesuatu A, B, C, D gitu untuk mencegah adanya apa ya namanya, kayak tahun lalu kita kewalahan seperti itu, Pak Harif?
Ya, saya kira Nataru ini memang sekali lagi dengan segala kekurangan kita barangkali terutama dalam perubahan perilaku yang belum menunjukkan disiplin yang luar biasa.
Pak Hermawan tadi soal menjaga jarak gitu ya kan, itu akan didapatkan nanti pada destinasi destinasi liburan ya kan.
Namun demikian saya kira juga sudah apa namanya, banyak juga yang sudah mengetahui itu ya.
Tinggal sejauh mana peran pemerintah yang ada di daerah masing-masing.
Destinasi wisata tersebut untuk lebih.
Menggiatkan dan mengetatkan kembali pengawasan, sistem, dan lain sebagainya.
Saya kira itu yang menjadi penting, Mbak Fani.
Dan saya juga punya keyakinan barangkali sebagian juga masyarakat kita sudah mulai aware tentang bahaya COVID ini, sehingga tentu tidak seperti yang lalu mungkin berbondong-bondong mereka akan liburan dan sebagainya.
Kita harapkan seperti itu ya, dan juga pemerintah daerah.

Karena saya juga di masyarakat.
Kesadaran itu ada walaupun belum semua menerapkan 100%.
Dari tokoh masyarakat, dari pejabat-pejabat ya, dari signifikan orang-orang penting ya.
Public figure dan lain sebagainya supaya juga memberikan tambahan keyakinan pada kita untuk penerapan perubahan perilaku ini.
Ayo para influencer ya, lebih vokal lagi dalam menyuarakan kewaspadaan terutama jelang libur Nataru 2022 ini.
Saya terakhir ini ke Pak Hermawan.
Pak Hermawan, mungkin ada semacam imbauan bentuk mitigasi seperti apa yang dari IAKMI bisa sarankan kepada pemerintah, kemudian melihat bagaimana tingkat vaksinasi saat ini apakah sudah cukup.
Apakah masih perlu ditambah lagi? Seperti apa Pak Hermawan?
Baik, pertama yang ingin kita himbau mengenai vaksinasi ya.
Jadi sekitar 96 juta dari total target 208 juta rakyat yang harus divaksinasi.
Tetapi dari proporsi itu tentu saja belum cukup untuk menimbulkan herd immunity.
Sehingga kita berharap cakupan vaksinasi ini terus digalakan secara masif, sistematik ya.
Dan betul-betul sesuai dengan segmen yang membutuhkan.
Kita perlu mengingatkan bahwa lansia untuk segmen yang cukup sensitif terhadap paparan COVID ini masih sangat rendah.
Dan data yang sebenarnya kita harapkan itu bisa merujuk kepada resiko untuk segmen di 36 juta orang ya kalau kita berkaca pada hasil sensus 2020 dari BPS.
Sehingga coverage ini juga di samping harus diperlebar.
Tetapi juga diubah metodenya agar dilakukan aktif ya.
Upaya vaksinasi ini secara aktif, tidak mengandalkan lansia hadir dan datang langsung.
Apalagi mendaftar secara online karena lansia ini memang special approach.
Karena mereka juga punya special need.
Sehingga model vaksinasi lansia ini saya pikir harus menjadi fokus.

Relaksasi yang kita lakukan itu tidak berdampak.

Terjadi kenaikan kasus yang pada akhirnya bisa terjadi fatality dan mortality yang tinggi.
Dan itu yang terjadi di kita di bulan Juni dan Juli.
Kala Delta melanda, ketika lansia kita cukup banyak yang menjadi korban.
Dan oleh karena itulah ke depan ini vaksinasi pada lansia dan umumnya seluruh segmen masyarakat kembali dilakukan secara sistematis, segmented.
Tidak sporadis seperti sekarang yang sudah melewati batas zona-zona.
Hanya bermodal KTP.
Ini satu poin.
Poin yang kedua untuk pemerintah daerah.
Ketika pemerintah kemarin membatalkan wacana nasional PPKM level 3,
Bola ada di tangan pemerintah daerah.
Kita berharap pemerintah-pemerintah daerah yang memiliki sentra pariwisata.
Destinasi untuk liburan, kulineran, dan lain-lain.
Harus mampu melakukan mitigasi risiko.
Jadi aktif ini.
Bagaimana pendampingan usaha agar protokol kesehatan yang 3M bahkan 5M kembali digalakan.
Tetapi tetap kembali kampanye yang 5M.
Agar tidak terjadi kerumunan dan juga keramaian di sentra-sentra tertentu.
Dan dilakukan juga random testing ya.
Untuk situasi di daerah yang secara berkala ada potensi lokal.
Untuk penduduk lokal.
Dengan orang yang datang dari luar.
Apalagi yang mendatangkan wisatawan mancanegara.
Saya pikir harus lebih intens untuk melakukan random testing.
Agar resiko itu betul-betul terukur.
Kita mengingatkan bahwa Nataru itu baru dirasakan dampaknya sebulan kemudian.
Jadi kalau misalnya kita bicara akhir Desember,
Maka akhir Januari atau awal Februari.
Di situ yang akan kita lihat apakah betul.
Kita aman dari resiko kenaikan secara signifikan.
Atau malah kita menuai suatu kegagalan lagi karena tidak belajar dari pengalaman.
Mudah-mudahan kita belajar dari pengalaman.
Dengan demikian pemerintah dan pemerintah daerah sigap.
Sekaligus kita himbau agar masyarakat sebagai individu dan bagian dari warga.
Kita sadar, sabar, dan punya daya tahan.
Sadar bahwa COVID masih ada di sekitar kita.
Sabar bahwa perilaku kita dibatasi dengan protokol kesehatan.
Dan punya daya tahan.
Agar imunitas kita secara fisik dan ekonomi tetap bisa bertahan.

Mudah-mudahan 2022 kita mendapatkan suasana yang lebih baik.
Sejahtera dan mudah-mudahan kita sehat selalu adanya.
Harapan kita seperti itu ya Pak.
Kalau misalnya pepatah menyebut keledai saja tidak akan jatuh ke lubang yang sama dua kali.
Harusnya kita sebagai manusia tidak mengulangi kesalahan yang sama dua kali ya.
Terima kasih Pak Hermawan dan juga Pak Harif atas waktunya.
Insightnya ini semoga dijalankan.
Sama-sama tidak hanya oleh pemerintah dalam kebijakan barunya ini.
Tapi juga oleh masyarakat agar tidak merupakan 5M.
Walaupun saat ini kampanyenya berkisar di vaksin dan juga masker.
Terima kasih sekali lagi atas waktunya dalam CNN Indonesia Connected pada malam hari ini.
Bapak-bapak, sehat selalu.
Pak Fani, terima kasih Pak Arief.